Kenapa tangannya, Mbak? Jatuh.
Hanya hati-hati. Aduh, kita sakit. Diam. Aduh, nomor 23. Tuh, udah masuk, sana masuk, masuk, masuk, sana masuk.
Tony ah tadi yang bilangnya pacarnya. Itu juga nggak mau gue, kepaksa dong nggak? Kurang ajar dong gue dong. Gue juga. Aku sono lah. Tony.
Ngapain lo ada di sini? Kan sekolah Tita di sebelah. Ye, katanya mau sekolah. Anu tadi badan Tita anget. Tadi Tita
Enak badan, kalau izin tuh pulang ke rumah, jangan ke sini.
Pengen berduaan sama Aa. Nggak mau.
Gue gak mau ntar kalau lu deket-deket gue ntar kena omel sama mak lu. Mak lu kan mulutnya
Nggak mau, suruh pulang. Ah, Tony jahat. Ah, Tony nggak punya perasaan. Masa tadi
Gue kalau deket-deket sama lo.
Nggak tenang. Makanya mendingan sekarang lu pulang sana jauh-jauh dari gue sana. Awas ya kalau sampai.
Apa-apa sama Tita gimana? Biarin aja. Aduh, aduh, aduh, aduh, badan Tita lemes. Aduh, badan lemes. Tita, aduh, aduh, Tita kenapa Tita? Hah? Tita kenapa? Ya, aduh, kurang vitamin nih. Aduh, Tita, kita ke dokter aja yuk. Iya, Kak. Ya, ayo, ayo cepetan jalan. Aduh. Bi, untung setengil itu ada, Bi. Satpam lu akhirnya pergi juga. Berarti hari ini kita bisa bolos. Ke mana
Hari ini kita mau ngetes si Abi cara gaya cewek sama dapet duit-duitnya, Cong.
Abi nggak mau ah. Oh, sampai nggak boleh bilang nggak mau. Kalau sudah masuk kelompok kita,
Sampai harus memasuki seleksi kayak begitu lah ya. Lagi pula saya sudah siapin ceweknya.
Ceweknya cantik kok. Ya. Siapa, Ke? Jadi kemarin saya tuh iseng, saya chatting di internet, ada.
Cewek centil banget. Saya pakai nama Abi. Tek tek tek tek tek. Lumayan, Bi. Katanya anak orang kaya, Bi. Banyak.
Duitnya, Wi. Jangan dong, Abi kan nggak.
Pengalaman sama cewek. Lagian masa Abi bolos terus? Alah, Abi, Abi, sudah berulang-ulang kali saya bilang.
Sampean itu ndak usah pakai namanya sekolah-sekolah. Sekolah itu nothing, Raya. Lebih baik sampean bolos.
Sama kita, kita kenalan sama cewek, ceweknya cantik, kita pelorotin duitnya. Sampean tahu lagu itu?
Pink Floyd. Apaan tuh? Grup orkes ya? Bawang merah, kasih musik sedikit. Seceret.
Pacar aku ke mana ya?
Ah, daripada nyari lama-lama mendingan telepon.
Oke, baru inget kalau ternyata kos-kosan ini nggak pernah pasang line telepon.
Ya sudah ya, pakai pulsa Zarina.
Aku lagi di klinik, Yang.
Aku ada di dalam kamar kamu.
Soalnya papi sama mami mendadak mau datang ke sini, sayang.
Mau ketemu sama kamu.
Hah? Mereka mau inspeksi aku ya?
Ayang ke klinik gara-gara infeksi.
Aduh, aku nggak tahu sayang luka di mana.
Infeksinya tetanus, rabies atau apa, nggak apa-apa kan ya?
Bukan, yang maksudnya aku mereka mendadak pengen ketemu aku gitu.
I don't know, katanya sih mau lihat calon mantunya.
Sama apa ya namanya susah bebek bobok apa lagi gitu.
Itu dia, itu maksud aku.
Perut Tita sakit.
Itu suara apa ya?
Ini yang, aduh, aku lagi nganterin anak tetangga di Ayan.
Anu, Ayang, kalau misalnya ada yang ayang gitu, kamu jangan deket-deket.
Nanti Ayang ketularan ya.
Mendingan sekarang cepet pulang.
Soalnya papi sama mami bisa marah-marah kalau misalnya udah nyampe sini.
Tapi ayah nggak ada.
Ntar ayah nggak jadi dapet jabatan di perusahaan papi aku.
Mau? Enggak kan? Makanya cepet pulang ya, sayang ya.
Orang tua kamu ngasih kerjaan sama aku.
Soalnya Nak udah nangis-nangis, udah marah-marah sama Pi.
Akhirnya Papi setuju untuk jadiin kamu kondektur di perusahaan Papi.
Bukan kondektur yang direktur.
Thank you dibenerin karena aku nggak tahu bedanya.
Yaudah Yang, kalau gitu sekarang aku pulang ya.
Aku bentar lagi mau syuting. Aku jadi pemeran utama.
Nama acaranya 30 Detik Jadi Bintang.
emang cuma sebentar tapi tetep bintang
Aku peran utamanya. Kamu ntar nonton ya.
Kalau udah tayang, aku kasih tahu. I love you.
Kerja. Aduh, syuting. Dadah. Aduh, aduh.
Saya mau cari mantu saya.
Jenenge sapa jenenge?
Oh, Tony. Jadi Mister bapaknya Zarima.
Silakan masuk, Pak.
Matur suwun. Awas Mi.
Kalungmu. Selamitan ini orang.
Vin, kamu keluar sono.
Temenin papi dan maminya si Zarina.
Mau ngapain mereka ke sini, Om?
Papinya tampangnya jelek.
Tapi maminya.
Malapetaka banget tuh dapat suami kayak gitu.
Tapi saya ngapain nemenin mereka, Om?
Katanya papinya pengen ketemu si Tony.
Mau membicarakan perusahaan yang mau diberikan kepada si Tony.
Si Tony mau dikasih perusahaan.
Hebat si Tony.
Kita lihat-lihat ya.
Urat kayaknya sudah mulai mencotot.
Nggak usah basa-basi lah.
Kebetulan ya papi sama mami ini ada waktu bisa datang ke sini.
Untuk melihat kamu gitu loh.
Udah, jangan sungkan gitu dong.
Kita-kita ini kan sudah tua ya, Pak ya.
Nah, makanya kamu yang nerusin yang masih muda-muda.
Mama itu gimana tau?
Emangnya mau makan gantengnya kalau udah nikah?
Nggak usah minder, nggak usah minder.
Nggak usah takut.
Kamu orang nggak punya toh?
Nggak mampu toh?
nggak mampu toh
Nggak usah bingung.
Kalau nanti kamu sudah kawin sama anakku Zarina,
Kamu minta apa? Hah?
Minta beliin apa?
Atau kamu minta itu bapak kos itu?
Laki gue mau dikawinin sama Zarina.
Sebelum makin rumit ya.
Saya mau ngejelasin.
Kamu nggak usah basa-basi lah.
Siapa yang nggak kenal?
Kalau kamu nikah sama Zarina, kamu bahagia, kita berdua ikut bahagia dong. Iya. Hehehe. Misi, Mbak, misi, misi. Misi ya. Kenapa tangan
Masuk sana, masuk.
Dasar kagak nyangke gua sama.
Pokoknya gua kagak bakalan nyerah. Sampai titik darah penghabisan terakhir, gua bakalan perjuangin tuh cinta.
Nih, lu lihat nih, Mak, Babe, lu lihat nih, dasar orang tua matre. Nggak tahu diri.
Kita lihat siapa yang menang, gua apa dia? Dasar muncrat-muncrat lu.
Udah, sampean tuh terima aja. Dari chattingnya aja tuh udah kelihatan.
Kalau cewek itu cewek kesepian, cewek butuh kasih sayang.
Aduh, pokoknya sampean tuh ndak rugi deh. Pokoknya itu cewek oke banget deh, Bi.
Iya, kok oke banget, oke banget. Lu aja belum lihat.
Gini aja, Bi. Mendingan lo lihat aja itu cewek dulu. Jangan-jangan cewek itu gorila kali.
Bi, Eke takut deh, Bi.
Sampean aja badannya udah kayak gorila, udah bau.
Udah deh, sampean diem aja.
Abi, pokoknya nih kita udah di depan mata. Uang juga udah di depan mata, permainan sudah mulai.
Jadi ndak boleh.
Ada satupun yang mundur. Oke?
Sekarang kita harus maju, kita cari itu cewek. Kita serang, Bi. Kita serang, Bi.
Ya udah deh, Abi pasrah aja deh.
Nah, gitu dong.
Tapi ngomong, yang mana ke ceweknya ke?
Bi, itu cantik benar, Bi, ceweknya, Bi.
Kayaknya dia nih pakai baju merah, selendang merah.
Mantap. Ini baru selera Abi. Bener-bener dahsyat nih perempuan.
Ih, kita langsung samperin aja, Bi.